Cerita bertema gaib yang menggambarkan sebuah budaya dan tradisi di Indonesia.
Nah, yang ini.
Desa yang hilang di Bengkulu.
Desa tersebut bernama Kumayan.
Sampai sekarang masih menjadi misteri banyak orang karena desa tersebut menghilang.
Ada beberapa tetua adat.
Di Bengkulu berasumsi kalau sebelum desa tersebut hilang,
Terjadi perang besar di sana melawan bangsa siluman.
Misteri Harimau Jawa.
Aku.
Sabar menunggu besok.
Semoga Alam bisa diajak.

enam belas tahun sudah berlalu cepat

Jumpa dengan Gumara.
Lalu jumpa juga dengan kalian berdua.
Di waktu yang bersamaan.
Sejenak berlalu nih tak cukup.
Bukankah sebaiknya kalian menginap saja?
Masih banyak yang perlu kita bicarakan mungkin.
Mungkin ayah masih ingin melepas rindu dengan makcik dan pakcik.
Tapi mungkin memang sebaiknya malam ini kita harus pulang.
Tapi nanti lain kali mungkin kita bisa untuk menginap di sini.
Semoga kita bisa bertemu lagi.
Kita berdua menitip anak kita Alina ya.
Karena kita tidak bisa sering-sering untuk datang ke Jakarta.
Karena kita merasa kalau musuh-musuh kita itu selalu mengikuti ke mana pun kita pergi.
Jadi kita tidak mau kalau nanti Alina akan ada dalam bahaya.

Jadi Alina itu anak Makcik Karina dan Pakcik Limbubu.
Betul sekali, Alam.
Jadi ini kenapa ayah meminta Alam untuk melindungi Alina.
Ya, itulah alasannya, anakku.
Sebelumnya Alam minta maaf.
Tapi menurut Alam, Alina itu orangnya agak keras kepala ya.
Yang namanya buah.
Itu tak pernah jatuh jauh dari pohonnya.
Tapi Pak Cikau ini yakin sekali.
Itu bukan turun dari pakcik kau ini.
Kamu itu tidak usah mendengarkan apa kata Pak Cik.
Kita berdua sekali lagi mengucapkan terima kasih ya.
Karena selama ini kamu sudah mau menjaga Alina.
Ya sudahlah.
Nampaknya ini sudah larut malam.
Kalau kita bahas semuanya, tak akan selesai malam inilah.
ya yang ini punya saya
Jaga kumis kau tu.

Ayah jangan pergi dulu.
Anak ayah ini penasaran.
Sekarang ayah jelaskan.
Apa hubungannya keluarga kita dengan Makcik Karina?
Dan siapa itu Pak Gumara?
Kalau sudah waktunya.
Waktunya ayah kau ini lelah sekali, Alam.
Ayah mau istirahat.
Makin banyak kali teka-teki muncul.
Apa yang sebenarnya ayah sembunyikan dari aku?
Kok nggak ada ya?
Apa dari tadi halusinasi gue doang?
Bunda, Bunda bisa silat juga.
Udah keren banget sih ajarin Alina ya.
Alina, jangan minta yang macam-macam.
Alim, memang sebaiknya kita itu harus mengajari Alina silat.
Supaya dia itu bisa menjaga diri.
Kita itu pasti akan sangat menyesal kalau tadi Alina itu berhasil diculik oleh orang-orang itu.
Kau ini sama seperti bunda kau waktu muda dulu.
Membaca gerakan orang lain.
Yaudah, kalau gitu Bunda ajarin aku jurus-jurus yang lainnya.
Loh, memangnya kalau kakek kamu Ki Maung itu nggak pernah mengajarkan kamu silat?
Gak pernah sih.
Kakek paling ngajak aku jogging.
Alina, ini sudah malam.
Lebih baik sekarang kamu masuk ke dalam rumah.
Biar ayah dan bunda yang memeriksa keadaan di sekitar sini.
Ah, emang suka kayak gitu.
Walaupun pukulan Alina masih sangat kaku, tapi kekuatan luar biasa, Karina.
Dan kamu tahu?
Itu artinya suatu hari nanti Alina pasti akan menjadi pendekar yang sangat hebat.
Saya tidak ingin Alina menjadi seorang pendekar.
Saya ingin Alina menjadi gadis yang biasa.

nah kamu sekarang urusin sekarang sedikit
Anak.
yapsi jangan beli udang
buat aja langsung aja

esperapa kamu dagang